CNN Indonesia mencoba menelusuri rekaman percakapan yang diduga dilakukan anggota KPU Nusa Tenggara Timur, Lodewijk Frederick.
Dan Kepala Biro Teknis Penyelenggaraan Pemilu Melgi Carolina Van Harling.
Ketika ditemui pada Selasa siang di Kupang NTT, Lodewijk yang juga disodorkan rekaman percakapan telepon.
Yang diduga mengenai instruksi pengaturan verifikasi Partai Umat.
Membenarkan suara dalam rekaman ini adalah suaranya yang membahas proses verifikasi administrasi dan faktual Partai Umat.
Namun ia membantah keras tudingan percakapan ini berisi instruksi ataupun rencana menggagalkan Partai Umat.
Berikut pernyataan dari Lodewijk. Apakah memang ini rekaman ini kakak kenal sebagai suara kakak sendiri? Itu rekaman saya, benar. Apakah pesan-pesan itu juga mengindikasikan bahwa ada perintah atau instruksi dari atas untuk memperhatikan secara spesifik?
Yang disebutkan dalam hal ini, dalam rekaman ini? Ya, jadi tidak. Yang benar bahwa pada masa ini kalau tidak salah, saya tidak salah ingat ya, itu mau masuk pada saat faktual. Kan tahapannya ada verifikasi administrasi 1, 2, dan kemudian masuk faktual pertama dan faktual kedua. Pada saat faktual administrasi,
Masuk ke faktual, saya berkoordinasi dengan KPU RI dalam hal ini Biro Teknis.
Untuk meminta petunjuk terkait dengan kondisi data yang ada.
Kondisi data yang ada, ada partai yang sebelumnya datanya sudah memenuhi syarat.
Tapi pada masa perbaikan dimasuk lagi kembali.
Itu kondisinya saat itu.
Sehingga saya bertanya, ini bagaimana dengan kondisi seperti ini?
Dan dijawab oleh
Ibu Karo pun tidak berani memberikan jawaban secara pasti.
Karena ini bukan kewenangan beliau.
Sehingga saya diminta untuk sesuai dengan regulasi yang ada.
Sesuai dengan prosedur yang ada.
Jadi tidak ada kaitannya dengan mau membantu partai tertentu.
Atau mau menyusahkan partai tertentu.
Itu tidak benar seperti itu.
Jadi yang benar kondisinya ada suatu partai.
Yang pada masa verifikasi sebelumnya.
Sudah memenuhi syarat datanya.
Tapi pada masa perbaikan dikasih masuk lagi data itu kembali.
Jadi saya berkoordinasi ini untuk memastikan.
Bagaimana dengan kondisi ini?
Kan sebelumnya data ini sudah memenuhi syarat.
Tapi kalau dimasukkan lagi.
Harusnya kan pada masa perbaikan memasukkan data yang baru.
Untuk memenuhi jumlah yang dibutuhkan.
Jadi posisi komunikasi saya sesungguhnya seperti itu.
Jadi tidak ada, sekali lagi saya katakan.
Tidak ada upaya.
Untuk menyusahkan salah satu partai.
Dan membantu partai lain, itu tidak benar.
Coba diperhatikan secara utuh rekaman itu.
Supaya jangan sampai kita salah menafsirkan.
Jadi seperti itu, yang sesungguhnya seperti itu.
Hal itu juga berarti.
Verifikasi ulang di provinsi ini.
Untuk partai tersebut itu tidak berkaitan dengan rekaman ini.
Ini pada masa tahapan verifikasi kan ada dua.
Verifikasi administrasi dan verifikasi faktual.
Administrasi pun ada dua, administrasi pertama dan administrasi kedua.
Di mana syarat minimal.
Sesuai dengan jumlah penduduk di suatu kabupaten kota.
Seperseribu dari jumlah penduduk.
Itu syarat minimal.
Harus terpenuhi pada masa verifikasi administrasi.
Setelah itu masuk pada verifikasi faktual.
Nah, kalau pada verifikasi pertama.
Datanya sudah memenuhi syarat.
Dan kemudian masih dibutuhkan data lainnya untuk menambah yang kurang.
Tetapi data yang sudah memenuhi syarat yang dimasukkan.
Ini yang akhirnya saya bertanya, ini bagaimana dengan ini?
Jadi percakapan itu tidak ada.
Tidak ada tendensi untuk mau menolong dan tidak.
Ini kondisi real yang kami alami.
Yang dialami oleh teman-teman di kabupaten.
Yang menanyakan kepada saya.
Saya pun tidak bisa memberi jawaban.
Kemudian saya berkonsultasi dengan KPU RI dalam hal ini.
Kepala Biro Teknis.
Jadi seperti itu.
Sehingga verifikasi ulang yang sekarang dilakukan di 7 kabupaten itu berbeda.
Kalau yang lalu itu bukan verifikasi ulang namanya.
Tidak, maksudnya verifikasi yang sekarang.
Sekarang ini.
Tidak berkaitan dengan.
tidak ada kaitan
Tidak ada kaitan.
Sama sekali tidak ada kaitan.
Ini sudah terjadi sejak bulan.
Rekaman ini kalau tidak salah bulan November.
Akhir Oktober atau November.
Itu pada masa antara verifikasi administrasi dan faktual.